Komisi Pemberantasan Korupsi pada hari ini mengagendakan pemeriksaan terhadap Direktur Utama PLN nonaktif Sofyan Basir.
Yang ditetapkan sebagai tersangka pada kasus dugaan suap PLTU Riau I.
Ini merupakan pemeriksaan perdana bagi Sofyan Basir setelah ditetapkan sebagai tersangka.
Sofian Basir memenuhi panggilan KPK pada pukul 10 pagi waktu Indonesia Barat.
Dan tanpa memberikan keterangan khusus, Sofian langsung masuk ke dalam gedung KPK untuk menjalani agenda pemeriksaannya.
Sofian Basir akan diperiksa oleh KPK untuk memberikan keterangan terhadap dirinya sendiri.
Yang diduga berperan aktif dalam kasus dugaan suap proyek PLTU Riau I.
Dan selanjutnya sudah ada produser lapangan CNN Indonesia Ausirion Dholu di gedung KPK Jakarta. Selamat siang.
Rio, sejauh ini bagaimana jalannya pemeriksaan terhadap Sofian Basir?
Apakah sudah selesai atau sejauh ini masih dalam proses pemeriksaan?
Ya, selamat
Siang, Alfian. Tepat sekali pada hari ini, Komisi Pemberantasan Korupsi mengagendakan pemeriksaan terhadap salah satu tersangka.
Dalam kasus dugaan suap proyek PLTU Riau I yang telah bergulir sejak Juli 2018 silam.
Dan memang salah satu tersangka yang pada hari ini diperiksa adalah Direktur Utama Nonaktif PT PLN Sofyan Basir.
Yang memang telah ditetapkan sebagai tersangka pada 23 April bulan lalu.
Dan pada hari ini Sofyan Basir menyambangi gedung KPK menggunakan batik berwarna coklat dan juga kacamata berwarna coklat transparan begitu.
Dan memang ia terlihat cukup tergesa-gesa sehingga ia tidak sempat untuk memberikan keterangan kepada awak media.
Dan kemudian ia langsung masuk ke dalam gedung KPK, kemudian ia langsung naik ke lantai 2 untuk masuk ke dalam.
ruangan khusus untuk menjalani sejumlah pemeriksaannya pada hari ini.
Dan memang hingga pada saat ini pemeriksaan masih terus berlangsung.
Dan seperti yang kita ketahui sebelumnya, bagaimana Sofyan Basir memiliki peran yang cukup aktif dan juga peran yang cukup vital dalam perkembangan kasus ini.
Bagaimana Sofian Basir diduga telah mengikuti sekitar 9 kali pertemuan untuk membahas kasus ini.
Bersama dengan sejumlah tersangka lainnya yang telah divonis bersalah dalam kasus ini ya.
Salah satunya adalah Eni Maulani Saragih.
Yang merupakan anggota DPR dari fraksi Golkar.
Kemudian ada Menteri Sosial, mantan Menteri Sosial yakni Idrus Marham.
Dan juga pemberi fee dalam kasus ini yakni Johannes Koco.
Yang merupakan pimpinan dari PT Black Gold Natural Resources.
Dan juga KPK menduga ketika ia ditetapkan sebagai tersangka memang Sofian Basir diduga belum menerima fee.
Namun jika nantinya proyek ini terrealisasi dan juga bisa berjalan sesuai rencana.
Sofian Basir memang diduga dijanjikan akan menerima sejumlah fee yang memang tidak disebutkan secara rinci oleh KPK.
Namun KPK hanya menyebutkan bahwa rincian nominal yang akan diterima oleh Sofian Basir ini.
Nominalnya kurang lebih sama seperti yang diterima oleh Eni Maulani Saragi dan juga Idrus Marham.
Seperti yang kita ketahui juga sebelumnya bagaimana Eni Maulani Saragih ketika dalam vonisnya pada beberapa saat yang lalu di Pengadilan Tipikor Jakarta Pusat.
Bagaimana ia
Diduga telah menerima sekitar 4,7 miliar rupiah dalam kasus ini.
Dan nominal inilah yang memang diduga akan diterima oleh Sofian Basir.
Namun hingga pada saat ini memang KPK enggan untuk memberikan informasi secara rinci berapa nominal yang diduga akan diterima oleh Sofian Basir.
Tidak hanya itu, memang Sofian Basir juga menginstruksikan sejumlah jajarannya di PLN untuk memfokuskan atau memonitor.
Memperhatikan perkembangan dari proyek ini.
Sehingga proyek ini agar dapat segera terrealisasikan.
Kemudian memang setelah dari itu Sofian Basir diduga akan menerima sejumlah fee yang memang dijanjikan kepadanya.
Dan memang setelah ditetapkan sebagai tersangka pada bulan lalu.
Sofian Basir ini berada di Perancis untuk melakukan sejumlah tugas pekerjaan.
Dan kemudian setelah ia kembali ke Indonesia.
Memberikan instruksi kepada kantor imigrasi untuk mencegah kepergiannya kembali ke luar kota atau ke luar negeri.
Sehingga ia akan dapat fokus menjalani tahapan-tahapan pemeriksaan dalam kasus ini.
Dan memang selain itu PT PLN sendiri dan juga pengacaranya sebelumnya sudah memastikan.
Bagaimana Sofian Basir ini akan mengikuti sejumlah tahapan-tahapan pemeriksaan dari kasus ini.
Sehingga pada saatnya nanti kasus ini dapat diajukan kepada pengadilan.
Dan akan mengikuti sejumlah tahapan yang ada.
Di sana. Dan selain itu, memang Alfian yang dapat saya sebutkan di sini.
Bagaimana selain Sofian Basir, salah satu tersangka dalam kasus ini,
Ada sekitar 6 saksi yang juga diagendakan untuk menjalani pemeriksaan pada hari ini.
Yang pertama adalah Luciana Esther yang merupakan sekretaris dari PT Pembangunan Jawa Bali.
Kemudian ada Syafrizal yang merupakan dosen pertambangan ITB.
Kemudian ada Eri Yudami Harja dan juga Frederick Lanitaman.
Yang merupakan office boy dan juga security dari PT.
Samantaka Batubara yang memang yang mana.
Memang PT Samantaka Batubara ini adalah perusahaan yang ditunjuk langsung oleh Sofian Basir.
Dalam mengikuti konsorsium pembangunan proyek PLTU Riau I.
Dan kemudian ada dua orang lainnya, Jumadi dan juga Lukman Hakim.
Yang merupakan unsur swasta dalam pemeriksaan saksi pada hari ini.
Dan memang hingga pada saat ini kami masih menunggu langsung bagaimana perkembangan dari kasus ini.
Kami belum mendapatkan keterangan resmi dari KPK maupun juga dari Sofian Basir.
Dan sejumlah saksi, memang sejumlah pemeriksaan ini masih terus berlangsung di dalam gedung KPK.
Kita akan menunggu secara langsung bagaimana perkembangan dari kasus ini.
Dan juga keterangan dari perkembangan kasus ini.
Baik, terima kasih.
Produser lapangan CNN Indonesia Ausirion Dholu langsung dari gedung KPK Jakarta.